Nabil tampak sibuk mencoba sebuah kamera foto profesional.
Gue ditawarin IM Selatan, KBC sama Victoria.
Oh, hanya orang yang
Menyantap semua makanan lebih dari yang dibutuhkan.
Sebelum itu gue udah sempet nonton.
Kali ini Mbak Mike Rini, founder Mitra Rencana Edukasi.
Satu mitigasi risiko harus sudah dilakukan.
Maka akan berlanjut kepada pahala-pahala yang lain.
Mulai dari menggali tanah, menggemburkan tanah, kemudian memasukkan bibit jagung dan memberi pupuk.
Efeknya kan suaranya migrasi dari Ganjar yang tadinya bahwa kaki Pak Jokowi ada pada Ganjar kemudian ditarik.
Emang pemikiran buat main bola sih ada.
Akan ada asistensi ya dari SWI ya, Pak Tongam ya?
Saya tuh bukan yang tipe yang.
Kita memang melihat bahwa kondisi rupiah saat ini memang tadi sudah berada di 15.000 ya.
Kerjaannya enak langsung mau.
Namun dengan bantuan alat ini, eceng gondok kering dihasilkan hanya dalam waktu 10 jam.
Nah, pada konteks ini kemudian.
Yang itu berada di balik pembentukan milisi-milisi.
Kalau di univ lain kan big man-nya banyak.
Apakah bisa timbul kembali? Tergantung jenisnya.
Depan-depanan ya kan.
Dengan kasus-kasus yang ringan atau OTG dengan cukup melakukan isolasi mandiri.
Dengar mereka berteriak bersama.
Di Ramadan tiap tahunnya ada saja cerita tentang orang yang mengeluh berat badannya justru naik.
Gue lihat-lihat di berita tuh ada ini apa orang yang resign dari kantornya gara-gara dia capek lewat stasiun Manggarai terus gitu.